Dan semua rumah sakit di Gaza standby 24 jam untuk mereka yang korban akibat perang ini.
Oke, baik, kita berharap semua relawan Indonesia yang ada di jalur Gaza sana kemudian bisa selamat begitu ya.
Dan warga juga terhindar dari penyerangan ataupun konflik antara.
Palestina dan juga Israel.
Terima kasih sekali kepada Ketua Presidium Mersi Sarbini Abdul Murad.
Atas informasinya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Sarbini.